Menuju penutupan Asian Para Games 2018 pada malam nanti, Indonesia terus menambahkan pundi-pundi medali.
Medali emas terbanyak kembali berasal dari tim catur, yakni sebanyak 5 medali emas.
Serta emas keempat Suci Indriani dari para swimming.
Pada final para badminton yang berlangsung di Istora Gelora Bung Karno, pasangan ganda putri Indonesia.
Leani Ratri Oktila dan Kalimatus Sadiah berhasil memperoleh emas.
Leani Halimatus unggul 2 game atas pasangan Tiongkok Cheng Hefang dan Ma Hui Hui dengan skor 21-15 dan 21.
Dari lintasan balap sepeda, medali emas pun didapat dari perjuangan Muhammad Fadli Imamudin.
Fadli mencapai finish terdepan pada nomor 4000 meter.
Individual Pursuit C4 Tunadaksa.
Dengan catatan waktu 5 menit 3,605 detik, Fadli berhasil mengalahkan Moh Najib asal Malaysia.
Setelah panen emas pada hari kelima, tim para catur Indonesia hari ini kembali memberi tambahan 5 emas dari Edi Suryanto, Tati Karhati, Aji Hartono, Gayu Satrio, dan Haryanto.
Pasangan Julia Ferawati dan Kacung juga tak ketinggalan menyumbang emas dari nomor mixed pairs lawn bowls.
Total 15 medali didapat dari cabang olahraga lawn bowls.
Syuci Indriani pun kembali meraih emas.
Syuci unggul dengan catatan waktu 2 menit 36,32 detik pada nomor 200 meter gaya ganti.
Syuci berhasil mengalahkan wakil dari Hong Kong dan Jepang.
Total 4 emas sudah didapat Suci pada Asian Para Games 2018.
Dan berikut perolehan medali sementara Asian Para Games 2018.
Hingga Jumat malam, kontingen Indonesia sudah mengumpulkan 123 medali dengan 33 emas, 42 perak, dan 48 perunggu dan menempati peringkat ke-6.
Sementara Tiongkok sudah dapat dipastikan menjadi juara umum dengan raihan 162 emas.
Terpaut jauh dari Korea Selatan dan Iran yang berada di peringkat kedua dan ketiga.